Coklat rasa udang. Ya Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Ada mencolot, ada bude, ada mencolot.
Apabila Anda mendengar nama-nama kuliner khas Jawa Timur seperti rujak cingur, lontong kupang,
Sampai tahu tek. Dan ditanya, apa kesamaan dari semua kuliner ini? Jawabannya tidak lain dan
Tidak bukan adalah bumbu yang digunakan, yaitu bumbu petis. Petis merupakan
Olahan ikan atau udang yang dimasak hingga airnya menyusut dan berbentuk seperti pasta.
Petis bisa dibuat dari beberapa jenis bahan utama seperti terasi, ikan, atau yang lazim ditemui kepala.
Udang. Tapi sebelum membuat bumbu petis yang nikmat dan gurih, kita harus memanen bahan bakunya terlebih.
Dahulu. Salah satu lokasi tambak terbesar di Kabupaten Gresik berada di Desa Pangkah.
Wetan, Kecamatan Ujung Pangkah, Kabupaten Gresik, Jawa Timur. Dari 3.000 hektar luas.
Wilayah desa sekitar 2000 hektare di antaranya adalah lahan tambak aneka jenis ikan dan tentu.
Saja, udang. Oke, sebar. Selamat datang di segmen Sehari Menjadi. Ini di pesisir Kabupaten Gresik yang
Unik adalah tambak udangnya ini nggak yang kayak dibudidaya tiap hari dikasih makan secara
Berkala, enggak, paling ngasih makannya sebulan sekali ya Bang ya? Pada tambak tradisional,
Produktivitas semata-mata bergantung dari pakan alami yang tersebar di seluruh tambang, baik berupa jelik nyamuk.
Plankton hingga lumut. Pakan berupa pelet sesekali diberikan untuk membuat udang dapat tumbuh dengan
Optimal. Tambak udang umumnya berbentuk persegi panjang dengan luas sekitar 1 sampai 3 hektar. Udang.
Tidak hanya berada di tepian, tetapi juga terkadang berkumpul di bagian tengah tambak.
Yang membuat kami harus turun dan menjaring dari dalam tambak. Gini Pak De. Gulung gini. Gini.
Walaupun berhasil menjaring udang, tangkapan saya yang pertama ternyata tidak banyak karena saya.
Tidak menarik dengan konstan yang membuat udang bisa meloloskan diri dari jaring. For your info,
Setiap petakan wajib memiliki pintu masuk dan keluar air untuk menjaga kadar oksigen di dalam tambang.
Wah, ini sekel. Ini sekel. Salah satu ciri udang yang sehat, saya tadi dikasih tahu sama Pak Bosnya. Ini bagian.
Pinggirnya nih hitamnya. Tempat dia ini kotoran ya, Bang ya?
Kotoran itu tuh dia hitamnya merata full.
Kalau dia belang-belang, ada enggak, ada enggak, ada enggak.
Nah, itu tuh biasanya tuh kurang bagus.
Dan dampaknya jadi agak lambat perkembangannya.
Ini asli nih kalau dibikin tumisan ini enak banget loh.
Usus udang yang penuh dengan makanan akan terlihat garis hitam yang tidak terputus pada bagian punggung hingga ke bagian ekor udang.
Hal ini mengindikasikan bahwa udang dalam keadaan sehat.
Baik dari segi pencernaan maupun penyerapan nutrisi makanan.
Rata-rata udang yang dibudidayakan di tempat ini adalah udang vaname.
Atau yang juga disebut dengan udang putih Pasifik.
Salah satu keunggulan udang.
Vaname dibandingkan dengan jenis lain adalah pertumbuhannya yang relatif cepat.
Dengan masa pemeliharaan hingga panen berkisar 3 bulan saja.
Sebagai perbandingan nih, udang galah membutuhkan waktu panen 5 sampai 6 bulan.
Begitupun udang windu membutuhkan waktu panen sekitar 4 sampai 5 bulan.
Setelah panen, saya diajak untuk mensortir udang sebelum dijual.
Ini kalau dibandingkan dengan telapak tangan saya.
Ini setengahnya lah kurang lebih.
Dan nggak cuma satu atau dua, tapi banyak tuh. Ada yang besar lagi yang di tembok itu.
Ini yang besar-besar, ini yang kecil-kecil.
Ini yang bisa saya temui di pasar-pasar tradisional.
Tapi ini ada ikan-ikan yang nanti akan dibesarkan lagi.
Udang yang telah dipisahkan sesuai dengan bobot akan dimasukkan ke dalam wadah yang telah diisi air es.
Agar tidak membusuk selama proses pengiriman.
Yang ini apa, Pak? Udah penuh.
Yang ini udah penuh. Iya.
Wah, sampai ujung.
Udang yang berasal dari pesisir Kabupaten Gresik ini akan dikirim ke sejumlah kota di Jawa Timur hingga ke Semarang, Jawa Tengah.
Harganya bervariasi antara Rp40.000 sampai Rp60.000 per kilogramnya.
Semakin besar udang, wah, harganya semakin mahal. Ini bisa saya konsumsi.
Rasa-rasanya nggak afdol ya kalau kita nggak mencicipi udangnya.
Dan kita menikmati udangnya.
Masih ada rasa manis alaminya.
Selain ada rasa manis alami, tekstur daging udang segar ini akan terasa padat, tetapi sedikit kenyal ketika digigit.
Sehingga hindari udang dengan tekstur lembek karena kualitasnya telah menurun.
Ini setengah.
ini udah berapa
ini udah berapa
ini udah berapa
Gede banget.
Tapi bagian kepalanya jangan dibuang. Kenapa? Kita akan masuk ke bagian utama kita hari ini. Kita akan bikin petis. Let's go.
Oke, sekarang saya sudah ada di tempat pembuatan petis.
Di mana kepala udangnya?
Tenang, di dalam masih ada lagi.
Ini sebagian yang akan kita bawa, kita akan buat jadi petis yang nikmat.
Lokasi produksi petis tersebar merata di seluruh kecamatan di Kabupaten Gresik. Salah satunya di
Desa Sungon Legowo, Kecamatan Bunga. Di tempat ini ada 20 kelompok masyarakat yang bekerja.
Sebagai produsen petis yang terbuat dari kepala dan kulit udang. Dan begini cara buatnya. Pertama.
Pertama, kepala dan kulit udang yang sudah dicuci bersih akan dihaluskan menggunakan mesin penggilingan.
Udang sudah halus ditambah dengan air dan didiamkan beberapa saat. Setelah itu kita pisahkan.
Air perasan kepala udang dengan ampasnya. Punya, belum dikirim. Ya, kita hanya akan menggunakan sari udang untuk
Membuat petis. Sementara bagian kepala dan kulitnya akan dipergunakan sebagai pakan ternak. Tapi tenang, walaupun seperti ini.
Nanti akan dimasak kembali hingga matang. Jadi akan bersih. Walau tidak jarang dianggap sebagai limbah.
Makanan, tetapi petis yang terbuat dari kepala udang ini memiliki cita rasa yang lebih kuat.
Dibandingkan dengan bahan baku laut lainnya.
Dan pastikan Anda memilih udang yang segar dan berkualitas.
Atau bisa-bisa nanti petis akan berbau busuk dan rasanya luar biasa pahit.
Setelah 2 jam, proses mengambil sari dari kepala udang akhirnya selesai.
Ciri air sari udang yang berkualitas baik adalah bertekstur kental dan beraroma segar khas udang. Energi kekuatan kita.
Tinggal ditambah es batu, tapi jangan salah, ini air perasan.
Kepala udang. Memang ini kental serius, sekental itu tuh. Berasa kayak dikasih tepung, tapi bukan ya. Ini memang.
Seperti ini kekentalan yang diharapkan. Lanjut ke proses terakhir, mengentalkan sari kepala udang.
Ya Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Dikit doang kok, Mbah, dikit, Mbah, dikit. Mbah, banyak, Mbah. Enggak dikit, astagfirullahaladzim. Dikit.
Caranya terdengar sederhana, hanya tinggal memasak saja hingga kadar air berkurang.
Tapi kenyataannya begini nih pemirsa.
Biasanya ya, biasanya tuh rasanya akan jauh lebih rich, lebih kaya karena ada tambahan rasa dari
Cuman matanya perih baru.
Nggih, meri kena pego, pun mundur-mundur.
Memasak petis membutuhkan waktu sekitar 4 jam.
Mengaduk sari udang. Atau biasanya bagian tepian akan gosong dan petis menjadi pahit.
Sejam berlalu, 20 liter air udang ini akan ditambahkan dengan 2-3 kg gula pasir.
Woi. Woi. Enak, enak, enak.
Rasanya tuh kayak terasi tapi versi lebih nyegrek gitu loh. Lebih dapet manisnya udah.
Cuman masih agak kurang sedikit asin karena memang tadi kata simbahnya akan ditambahkan.
Lagi sedikit garam. Jadi gula sama garam aja. Dan terakhir tambahkan setengah kilogram garam.
Untuk menambah rasa. 3 jam berlalu, kadar air sudah menyusut hingga setengahnya.
Jangan lupa jaga api agar selalu menyala dengan sesekali menambah kayu bakar.
Ada mencolot, ada Bude, ada. Ada mencolot. Kena, kena, ada. Ada mana?
Menjelang matang, api akan dibesarkan untuk membuat petis matang sempurna. Cirinya adalah.
Warnanya menjadi kehitaman dan aroma tidak semenyengat sebelum dimasak. Setelah penantian.
Panjang selama 4 jam.
Akhirnya petis buatan saya matang.
Dinas Pemerintahan Kabupaten Gresik mencatat setidaknya setiap tahun ada belasan ton petis.
Yang diproduksi dari 18 kecamatan yang ada di wilayah Gresik. Meski sebagian besar produsen.
Petis adalah UMKM, pemerintah setempat berupaya menjadikan petis sebagai salah satu oleh-oleh.
Khas wilayah ini di waktu mendatang.
Petis ini tidak bisa dianggap sepele.
Jadi ini juga kita dampingi.
Bagaimana petis ini menjadi sebuah ekonomi kerakyatan.
Salah satunya adalah pemerintah fokus dalam pendampingan.
Baik itu dari Diskoperindag, packagingnya itu harus lebih.
Bagaimana? Jadi tahu kan cara membuat petis yang gurih dan nikmat?
Tapi kalau mau menambah cita rasa bumbu petis.
Bisa juga ditambah dengan beberapa rempah-rempah.
Seperti bawang merah, bawang putih, dan beberapa buah cabai rawit.
Sebelum disajikan di piring Anda.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Gresik, Jawa Timur.